Untuk Anda akan melakukan aktivitas hari ini, kita simak dulu perakiraan cuaca di sejumlah kota besar di tanah air yang sudah kami siapkan untuk Anda.
Kita lihat dulu bagaimana citra satelit hari ini.
Sepertinya memang cuaca menjadi salah satu barometer bagaimana Anda berinteraksi dengan kegiatan keseharian Anda.
Kalau kita lihat hari ini, secara keseluruhan cuaca sepertinya cerah karena memang terbukti dari warna oranye dan juga hijau hanya terdapat di kawasan Selat Sumatera seperti ini.
Kemudian juga Sumatera Barat, Sumatera Selatan, sedikit Lampung, kemudian tidak bisa diremehkan yaitu Jawa Barat dan juga DKI Jakarta.
Secara kalau kita lihat memang di BMKG mengatakan hingga tanggal 22 memang masih ada cuaca ekstrim.
Kemudian juga di kawasan Kalimantan dan kawasan sekitar Australia dan juga di sekitar Papua.
Kita lihat bagaimana cuaca di Jakarta dan juga kota-kota besar di tanah air pada hari ini.
Pagi ini Jakarta ketika saya tadi berangkat kerja memang sedikit gelap karena memang baru jam 2 pagi.
Tapi kalau Anda lihat pagi ini yang mulai beraktivitas.
Mendung dan siang.
Hingga malam hari nanti warga ibu kota harus sedikitnya berhati-hati karena hujan dengan intensitas sedang hingga tinggi akan mengguyur kota Jakarta.
Bandung siang nanti hingga malam juga hujan.
Dan warga Surabaya berhati-hati karena ada mendung disertai dengan kilat yang cukup besar di kawasan kota Surabaya pagi hingga malam.
Begitu pun juga Medan, Surabaya, dan Makassar.
Hampir keseluruhan kalau kita lihat kota-kota di tanah air pada siang nanti hingga malam diguyur hujan dengan intensitas sedang dan cukup deras.
Dan yang perlu diwaspadai mungkin kota Banjarmasin dan juga Palembang.
Karena kita lihat hari ini hujan cukup intensitasnya melanda kota Anda dari pagi hingga malam hari.